Terjadi di Jakarta. Video viral ini sekaligus menutup viral hari ini. Anda juga bisa saksikan tayangan CNN Indonesia lainnya melalui Transvision. Saya Prasidya Puspa pamit, sampai jumpa. Lagu Tarling Cirebonan berjudul Keloas mengalun di panggung dangdut itu sudah biasa. Tapi bagaimana jika panggung dangdut ya di kuburan?
Tak ayal, videonya jadi viral dibagikan di sejumlah akun dan platform media sosial.
Salah satunya di akun Twitter Fadi Yuandi @juriklagu.
Netizen pun ramai berkomentar.
Sebagian menilai kepantasan hiburan di area pemakaman.
Hingga yang menganggap konser di lokasi tidak biasa ini.
Bagus untuk menyadarkan jika hidup hanya untuk sementara.
Di video yang viral, panggung beserta sound system pendukungnya memang tak berjarak dengan jajaran makam.
Penyanyi dari Orkes Dangdut Bovita bahkan seolah-olah menyanyi untuk menghibur penghuni kubur.
Sementara sebagian penonton hadirin sebuah acara hajatan.